Ini gara-gara si Acil nih.
Ya, enaknya kita apain ya yang suka nyebar-nyebarin hoax?
Acil maracil sargodil, sargodil.
Lu ya, demen banget lu bikin orang pada panik.
Lu aja yang naik sono gantiin pang lu.
Maaf, maaf, Bang. Jangan, Bang.
Jangan, jangan, ayo, jangan, jangan beneran.
Jangan beneran, Mon, gue bercanda. Biarin aja.
biar gak aja
Ang, gue sebagai best friend lu, bersyukur lu kagak jadi bunuh diri.
Ayo saya antar yuk, semuanya yuk.
Cincin, Bang.
Kagak ada, Bang.
Sebelum lo jadi pencopet cilik ya.
Kerjaan gue nangkepin copet-copet.
Alias gue juga pemain dulu.
kagak ada bang
Balik.
Urusan kecil itu, urusan kecil, urusan kecil.
Bang Faang itu mau bunuh diri, Bang.
Bang Faang itu mau bunuh diri, Bang.
Bang Fang itu nekat mau bunuh diri di atas ruko ayam bakar.
Yaudah deh, gue ke sana sekarang, gue ke sana.
Bocah ngapa ya?
Aduh, aduh, aduh.
Ini Umar. Ini bocah mau gue bawa.
Mau gue kasih dot susu.
Kenapa bodoh?
Ntar nyusul gue berdua ya.
Gua tunggu di warung bakar ya. Gua tunggu di warung ayam bakar ya. Siap, Kak Bos. HP, Mon? Putus-putus, Mon. HP? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aja suwe Bang, ya.
Cepetan, tak tunggu.

Jadi gitu tuh anak.
Kesambet setan apaan sih dia?
Nyusahin aja.
Masa gara-gara gak dapetin si Fatin mau bunuh diri?
Berani. Bang, ya turunin gue deh, Bang. Ih, jangan.
Ngapain ini sepeda?
Ah, salah dah tuh si Eca ngasih gua.
Sih pakai bunuh diri segala?
Mundur, mundur, mundur.
Bentangin.
Tar dulu, tar dulu. Eh.
Bentangin, bentangin dikit.
Lu pada ngapain ini?
Ini buat nangkep.
Bang. Kata-kata lu bocah ngapa lu ya?
Lu pikir pengen kecapi?
Lu cari yang lain.
Anak orang babak belur kamu kita.
saya suruh gua nih bang
Gue pinjem kasur lu sebentar.
Buat apaan, Bang?
Udah, lu masuk surga kagak?
Gue pinjam kasur lo sebentar.
Pahalanya masuk surga. Ya.
Surga sih surga, Bang.
Ini punya orang, Bang.
Bang, bang.
mau baku mana pak
Ini dia nih.
Jangan sampai salah ya.
Kalau kagak berabe.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Gua lagi ada di lokasi.
Mau bunuh diri nih, guys.
Ini orang lagi pada mau bantuin, guys. Bocah.
Lagi susah bukannya dibantuin malah ngerekam.
Jangan berdiri. Aduh.
Lu jangan bunuh diri, please, please. Gua sahabat lu, jangan tinggalin gua.
Lu gak pernah balik lagi. Jangan bunuh diri.
Buka, buka. Jangan bunuh diri. Buka.
Jangan bunuh diri, Ang. Gua sahabat lu, jangan tinggalin gua.
Gak baik bunuh diri, nanti Allah marah, please.
Siapa yang bunuh diri? Poy, siapa yang mau bunuh diri?
Bunuh diri enggak?
lu ga bunuh diri
Enggak, siapa yang bunuh diri?
Lu lihat bawah no.
Banyak orang itu.
Orang nyangka lu mau bunuh diri.
Udah lu bikin gua takut.

Enggak ada jadi bunuh diri. Lu mau ngapain?
Hapus kagak? Gua gulung. Hah? Hapus kagak? Kalau nggak mungkin.
Hapus. Sekarang. Hapus aja. Ngapain lu hapus di sini? Jauh-jauh lu. Gua gulung lu.
Neneng, pasti kamu.
Jujur saya juga belum tahu gimana keadaannya Mas Apoy.
Gak ada kabar lu.
Teteh, teteh, Neneng teh mau nanya.
Teteh ada yang tahu nggak kenapa Bang Apoy teh udah jarang gitu datang lagi ke pesantren?
Apa gara-gara Bang Apoy sibuk gitu teh ya?
Jadi jarang datang ke sini.
Neng, mendingan coba kamu cari tahu sendiri ya.
Kenapa pada pergi?
Kan Neneng teh nanyanya serius, ya Allah.
Neneng teh salah apa ya?
Mang Apuy teh ke mana lagi?
Ini gara-gara si Acil nih, ya.
Enaknya kita apain ya?
Suka nyebar nyebarin hoax.
Demen banget lu bikin orang pada panik.
Au bang, au bang, au bang.
Lu aja naik sono gantiin pang lu.
Jangan beneran, Mon, gue bercanda. Biar nggak.
Aja. Kenapa emangnya?
Gue sebagai best friend lu, gue syukur lu kagak jadi bunuh diri.
Itu kalau saya sampai bunuh diri mah.
Nyaut aja lo, urusan kita belum kelar, anak kucing.
Ari maneh teh jadi teu ngalamar Wianti?
Itu dia masalahnya.
Pokoknya begitu dah.
Urusan lu belum kelar sama gue.
Gua mau bikin sate anak kucing dulu. Iya.
Eh, sorry ya, Gue juga ada urusan. Mana lu?
Yang gue lupa. Ya.
Pi, tolong jagain AA lu ya.
Biar nggak dia loncat lagi di atas.
Sini. Sini semua. Lo lihat tuh atas tuh.
Tinggal ya, kita tinggal.
Mau ke mana? Naik apa lu? Naik apa lu?
Sekarang tunjukin.
Di mana cincin gua?